Lima orang penumpang pesawat yang baru tiba dari Pangkal Pinang diminta mengikuti rapid test antigen.
Di area kedatangan Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta Selasa siang.
Mulai tanggal 16 hingga 24 Mei pada masa arus balik Lebaran,
Pihak Kantor Kesehatan Pelabuhan Bandara Soekarno-Hatta menggelar swab antigen secara acak terhadap penumpang pesawat.
Dari satu pesawat yang tiba, sedikitnya 5 orang akan diperiksa.
Sejak hari Minggu lalu, sebanyak 54 penumpang diperiksa di Terminal 2.
Dan 96 penumpang lainnya menjalani tes di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Meski tak menyebutkan jumlah, Kepala Bidang Usaha Kesehatan Lintas Wilayah Sukamto menyebut,
Penumpang dengan hasil tes positif langsung dibawa ke Wisma Atlet.
Untuk prosedur perujukannya dari ambulan itu tersedia ada dua ya di terminal.
Tiga domestik dan di Terminal 2, kemudian KKP backup juga satu ambulan.
Kemudian peksi itu dibawa dari Terminal 3 maupun 2 ke RSDC Tower 6.
Swab antigen secara acak baru dimulai pada siang hari.
Sehingga ratusan penumpang dari Medan dan Bengkulu yang mendarat Selasa pagi lolos dari pemeriksaan.
Apa aja nih alur pemeriksaannya?
Tadi ada diminta untuk rapid test antigen lagi nggak?
Waktu di Bengkulu ya, waktu di Bengkulu rapid test antigen lagi.
Ketika tiba di sini diperiksa lagi nggak secara
Enggak, cuma e-hack doang.
Iya, pulang mudik.
Pemeriksaannya seperti biasa, surat tugas, swab antigen, udah itu aja sih.
Tadi ketika tiba diminta untuk dicek lagi nggak, swab antigen lagi nggak?
Seperti biasa hanya scan barcode THC.
Jadi nggak diminta swab antigen lagi? Enggak. Ini.
Pada hari Selasa ini atau satu hari pasca berakhirnya aturan larangan mudik.
Data Angkasa Pura II mencatat ada 22.762 penumpang yang akan tiba di Bandara Soekarno-Hatta via Terminal 2 saja.
Jumlah ini tentu jauh lebih banyak dibandingkan dengan angka penumpang yang tiba di Bandara Suta.
Pada saat masa aturan larangan mudik masih berlaku.